Di kilometer 48 tol layang MBZ arah Jakarta pagi ini ramai lancar.
Kemacetan hanya terjadi di dua titik akibat penyempitan jalur.
Pemandangan berbeda dengan Senin 15 April kemarin.
Situasi di jalur kontraflow tol layang MBZ ramai lancar.
Meskipun kendaraan sempat tersendat di penyempitan jalur,
Sudah tidak terjadi kemacetan.
Menurut rencana, polisi akan menutup jalur kontraflow pada pukul 12 siang nanti.
Jika arus lalu lintas berjalan normal.